Momen libur panjang perayaan Hari Raya Idul Fitri telah usai dan kemacetan pun kembali terlihat di sejumlah jalan protokol di ibu kota Jakarta.
Kemacetan terlihat di sepanjang Jalan Gatot Subroto yang mengarah ke Bundaran Semanggi.
Suasana macet semakin terasa saat pengendara mulai masuk ke Jalan Jenderal Sudirman dan MH Thamrin.
Kepadatan lalu lintas yang didominasi kendaraan pribadi ini semakin bertambah karena pencabutan aturan 3 in 1 dan penutupan arus akibat proyek Simpang Susun Semanggi.
Mulai udah kelihatan gitu sih. Dari Sudirman. Pak, udah macet nggak, Pak? Apa beda nggak? Macet. Macet ya? Macet. Beda ya sama minggu lalu ya? Beda, beda. Sekarang lebih banyak ya kendaraannya? Iya. Baru ke sininya agak.
Lancar dari sana macet sama sekali.
Dari arah Sudirman, Blok M, Sudirman, Thamrin. Dibandingkan minggu lalu, minggu sekarang gimana? Beda banget ya. Lebih macet ya? Lebih macet parah.
Tadi itu di daerah yang depan Sahid ya, Hotel Sahid, Karet, macet banget, dan Blok M.